Komite Nasional Keselamatan Transportasi KNKT menyampaikan beberapa evaluasi pada Transjakarta.
Evaluasi tersebut merekomendasikan beberapa hal untuk pembenahan perusahaan.
Ada empat evaluasi yang perlu pembenahan di PT Transjakarta.
Yaitu manajemen resiko, pemastian kelaikan armada, kesiapan awak, dan keamanan rute.
Semua pihak yang hadir menyatakan mendukung rekomendasi KNKT tersebut.
Dengan adanya surveillance dan rekomendasi ini, itulah tujuan utama dari kami dengan Transjakarta.
Untuk bagaimana meningkatkan keselamatan. Dan yang perlu dicatat di sini,
Model Transjakarta ini adalah nantinya akan dijadikan role model untuk seluruh moda transportasi khususnya darat.
Sebelumnya KNKT bertemu dengan pihak Transjakarta terkait audit total.
Atas terjadinya beberapa kecelakaan yang dialami bus Transjakarta.
Pertemuan ini merupakan awal dari investigasi PT Transjakarta.
KNKT memeriksa berbagai hal dalam audit kecelakaan Transjakarta yang berulang.
Setelah itu KNKT akan memberikan rekomendasi keselamatan untuk PT Transjakarta.
Penyebabnya, Pak?
Komite Nasional Keselamatan Transportasi juga menjelaskan penyebab tabrakan dua unit light rail transit.
Di Cibubur kereta TS 29 dan TS 20 Jakarta Timur pada 25 Oktober lalu.
Kepala Subkomite Investigasi Kecelakaan Perkeretaapian KNKT menyatakan.
Selama perjalanan TS 29 atau kereta yang menabrak sebagian penghalang matahari tertutup.
Hasil investigasi kecelakaan menunjukkan bahwa teknisi TS-29 mengalami gangguan akibat penggunaan ponsel.
Teknisi TS 29 tidak mengerem laju kereta dan tidak menekan tombol darurat.
Dari hasil simulasi kecepatan respon seorang teknisi adalah 3 detik.
Sementara standar kecepatan 2 hingga 6 detik.
Teknisi TS29 tidak fokus dalam menjalankan kereta dan juga terjadi distraksi.
Yang disebabkan adanya penggunaan telepon seluler.
KNKT menyebut tabrakan rangkaian kereta uji coba TS.
29 dan TS20 LRT Jabodebek tersebut menjadi kejadian yang paling menonjol pada moda transportasi.
Khususnya kereta api sepanjang tahun 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.